Sejak dulu kami selalu menentang kekuasaan Kartalegawa.
Dan sepeninggalan ayahmu, kami tetap meneruskan perjuangannya.
Dan sekarang ini, kaulah yang memimpin kami.
Nak, ayahmu pasti bangga padamu.
Dan masih banyak lagi pendekar-pendekar seperti paman-pamanmu ini.
Mereka semua akan berjuang bersamamu.
Si Tangsu! Si Tangsu!
Si Tangsu! Si Tangsu!
Pasti telah terjadi sesuatu pada si Tangsu.
Emang apa hubungannya bunga sama si Tangsu?
Ternyata kamu memang cantik, Sitangsu.
Kenapa kamu menculik aku?
Tenang dulu, Sutangsu.
Kamu jahat seperti ayahmu.
Karena ayahmu telah membuat aku berpisah dengan kedua orang tuaku.
Aku memang jahat, si Tansu.
Tapi aku tidak sama seperti ayahku.
Dia terlalu haus dengan kekuasaan.
Demi sinar keprabon.
Dia tega mengusir aku sejak kecil.
Kecil.
Kamu pikir aku senang punya ayah seperti dia, Sitanshu?
Bukan cuma kamu si Tangsu yang dicelakai.
Tapi aku juga.
Aku anaknya sendiri.
Tapi kenapa kamu menculik aku?
Karena aku menyukai kamu, Sitangsu.
Sejak pertama kali bertemu dengan kamu.
Aku nggak bisa ngelupain kamu.
Seperti wajah ibuku.
Dan aku harap.
Kamu juga menyukai aku.
Kenapa si Tangsu?
Kenapa kamu tidak menyukai aku?
Kamu menyukai Trigalon?
Penjagaannya ketat banget.
Paman, Paman yakin kalau si Tangsu ada di sana?
Yakin, Den? Baunya jelas-jelas ada di sini.
Kalau begitu, kita harus cari akal buat masuk ke sana.
Tenang, aku punya akal biar kita bisa masuk ke sana.
Kau tunggu di sini ya.
Cantik lagi.
Mbak, Mbak, ada jamu kuat gak, Mbak?
Oh, mau, Mbak?
Teman-teman, ayo minum jamu dulu.
Paman, itu kan Pragola.
Pantas saja, Den. Tukang jamu kok seperti memedih.
Kepala kok jadi pusing ya?
Aduh. Kok pusing ya?
Lu minum dah tuh jamu dewa mabok.
Kelenger-kelenger lu pada lu ya.
Diam di tempat.
Atau aku akan melukainya.
Danawa, lepaskan dia.
Kau tidak boleh memaksakan perasaanmu pada si Tangsu dan Nawang.
Karena dia tidak suka padamu.
Lebih baik kau cari yang lain.
Gara-gara kau, aku diusir dari rumah.
Dan sekarang kau ingin merebut si Tangsu dari tanganku.
Kau memang berdebah.
Kau menghancurkan hidupku.
Aku membunuhmu. Aku cuma ingin kau pergi menjauhi si Tangsu.
Pergi. Yuk. Kamu hebat, Trigalon. Aku nggak nyangka kamu akan mencari aku.